Kita belajar banyak sekali dari India, khususnya pada saat masa krisis sekarang.
Pada saat masa krisis sekarang, pemerintah India dalam hal infrastruktur kesehatan benar-benar kolaps.
Khususnya dalam segi penyediaan oksigen.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah penyediaan obat remdesivir.
Ini sangat penting sekali bagi perawatan mereka yang sakit.
Dan yang ketiga adalah yang paling penting juga, yaitu vaksin itu sendiri.
Saya harap dengan jeda waktu yang ada sekarang, pemerintah Indonesia harus menggunakan kuda-kuda.
Mempersiapkan sarana prasarana, walaupun kita tidak berharap.
Tapi ini adalah waktu yang masih diberikan ya sebelum kita khawatirkan ya hal ini juga bisa berdampak di Indonesia.
Selain yang paling awal kita harus menerapkan.